Informasi berikutnya, warga Bekasi lakukan unjuk rasa mendesak operasional pabrik semen segera ditutup.
Mereka mengancam jika pabrik tak kunjung ditutup, warga akan terus melakukan demo.
Terjadi aksi adu mulut antara warga yang melakukan unjuk rasa dan seorang yang diduga seorang provokator.
Mewarnai aksi demo warga Bekasi Kamis siang.
Ketegangan antar petugas dengan para pendemo terjadi saat peserta aksi berniat melakukan aksi blokade jalan.
Di depan pintu gerbang perusahaan di Desa Sukadanau, Kecamatan Cikarang Barat, Kabupaten Bekasi.
Situasi mulai dapat dikendalikan setelah pihak kepolisian berhasil melerai kedua belah pihak.
Dalam unjuk rasa ini, massa mendesak operasional pabrik semen untuk segera ditutup karena merasa dirugikan.
Massa menyebut sejak pabrik beroperasi selama 2 tahun terakhir,
Warga yang tinggal di sekitar pabrik merasakan dampak yang ditimbulkan seperti debu, bising, dan getaran.
Massa mengancam akan kembali melakukan unjuk rasa jika tuntutan mereka tidak dikabulkan.